Dalam masa tanggap darurat ini, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan juga meminta perusahaan atau perkantoran untuk menghentikan kegiatannya selama 2 pekan.
Para karyawan diminta untuk bekerja di rumah.
Anies berharap perusahaan mematuhi seruan yang dikeluarkan pemerintah Provinsi DKI untuk mencegah penyebaran virus corona.